Kita akan mencoba kembali melihat bagaimana kondisi jemaah haji Indonesia di Mekah, Arab Saudi.
Dan kami telah terhubung kembali dengan redaktur pelaksana Detik Hikmah, Erwinda Rianto.
Assalamualaikum, selamat malam Mas Erwin. Apakah saat ini suara saya sudah terdengar?
Waalaikumsalam warahmatullahi Mbak Ayu. Alhamdulillah sudah terdengar.
Saat ini di sini masih sore, Mbak. Jadi selamat sore dari Arab Saudi.
Selamat malam dari Indonesia, Mas Erwin.
Mas Erwin, mungkin bisa diceritakan pada kami bagaimana gambaran kondisi jemaah haji, khususnya jemaah haji Indonesia di sana.
Karena informasi yang kita ketahui saat ini cuaca sedang panas ekstrim di Mekah.
Suhunya ini berkisar di antara 45 derajat Celcius.
Apakah suhu ini mempengaruhi ibadah haji yang berlangsung di sana, Mas?
Jelas sekali, Mbak Ayu, jadi bisa saya laporkan kondisi jamaah haji di Indonesia saat ini.
Namanya perlahan-lahan sudah mulai digeser dari Madinah ke Mekah.
Jadi di Mekah saat ini ada sekitar 35 sampai 40 ribu jamaah Indonesia.
Jemaah haji asal Indonesia yang sudah ada di Mekah.
Dan kemudian mereka setelah melaksanakan umrah wajib maka akan menjalankan ibadah-ibadah sunnah di Masjidil Haram.
Cuman karena suhunya mencapai 40 sampai 45 derajat, ini jelas mempengaruhi kondisi jemaah haji asal Indonesia, terutama.
Lansia, Mbak Ayu. Baik, Mas Erwin, dengan suhu yang dapat dikatakan cukup ekstrim ya, sekitar 40 sampai 45 derajat tadi menurut Anda.
Apakah ada antisipasi yang dilakukan oleh jamaah haji terkait dengan cuaca ini?
Atau mungkin ada beberapa himbauan yang diberikan oleh pihak panitia terkait dengan antisipasi cuaca ekstrim?
Baik, terima kasih.
Jadi dari PPIH, dari Kementerian Agama, petugas dari Kementerian Agama.
Jauh hari sudah mengingatkan kepada jamaah bahwa kondisi cuaca di Arab Saudi saat ini 40 sampai 45 derajat.
Sehingga kemudian jamaah diimbau untuk tidak mengejar ibadah sunnah di Masjidil Haram di siang hari.
Jadi sangat tidak direkomendasikan bagi jemaah haji Indonesia itu untuk pergi ke Masjidil Haram di siang hari.
Karena memang cuacanya sangat, suhu udaranya sangat tinggi, yaitu 40 sampai 45.
Yang itu bisa mengakibatkan dehidrasi dan menguras fisik benar bagi jemaah haji.
Dan perlu diingat bahwa apa namanya untuk masuk ke area dalam Masjidil Haram itu sekarang ini ada pembatasan-pembatasan.
Karena memang jamaahnya sangat banyak sekali.
Di hari ini aja, hari Rabu itu sudah sangat padat sekali.
Apalagi jamaah kita jamaah lansia.
Tapi petugas sudah menyiapkan antisipasi ini.
Terutama untuk mengantisipasi jemaah-jemaah yang lansia.
Misalkan dengan menyiapkan kursi roda.
Kemudian petugas-petugas juga dibekali dengan beberapa perlengkapan.
Seperti misalkan semprotan air yang bisa untuk menetralkan suhu tubuh agar agak dingin bagi jamaah haji Indonesia itu. Ayu.
Baik, Mas Erwin, bagaimana dengan operasional bus solawat yang melayani jemaah haji Indonesia di sana?
Mungkin bisa diceritakan juga kepada kami.
Terima kasih, Ayu.
Jadi bus selawat Kementerian Agama ini telah menyiapkan dengan benar-benar bus selawat.
Jadi dari penginapan jamaah haji sampai ke Masjidil Haram itu disediakan bus selawat yang operasionalnya itu 24 jam.
Jadi dari pemondokan masing-masing itu selama 24
Dan yang perlu diingat juga bahwa Kementerian Agama menyediakan bus selawat khusus untuk lansia.
Jadi mempermudahkan ketika lansia itu masuk dan keluar bus sholawat ini.
Terima kasih banyak atas informasinya, Mas Erwin Daryanto, redaktur pelaksana Detik Hikmah.
Semoga ibadahnya lancar dan juga semoga menjadi haji yang mabrur untuk Mas Erwin dan juga seluruh jemaah haji Indonesia yang sedang beribadah di sana.
Terima kasih, selamat malam.
Terima kasih Mbak Ayu, selamat malam.